Jangankan Al Cafe juga baru buka, pengunjung juga belum ada.
Nah, paling bener tuh kenapa? Kita pulang lagi, nunggu di rumah.
Kakak, kakak jangan dong.
Ya gak apa-apa lah kalau kita datang duluan, kan kita yang diundang.
Gak boleh telat.
Ini kenapa sih pinter banget ngerayu ya?
Ini adik kesayangan paling pinter nih kayak gini nih.
Nah, gitu dong.
Kan pasti suatu kebanggaan juga buat Mas Al.
Din, saya berangkat jemput kamu sekarang ya. Kamu siap-siap.
Kok cepet banget sih, Mas?
ini udah jam sebelas
11 Andin, udah mau jam makan siang. Kamu belum rapi ya?
Belum. Yaudah aku siap-siap dulu ya.
10 menit lagi saya sampai ya.
Menit lagi masalah udah mau sampai. Aduh, aduh, aduh, aku harus siap-siap sekarang nih.
Aduh, pakai yang mana ya?
Sudah ketemu Pak Sumarno?
Om Randy, tadi pas kita ke tempatnya Bapak ada orang lain.
Nggak tahu, Pak.
Dia bilang sih salah orang.
Ciri cirinya gimana, Bu?
Tadi ditutup pakai masker, Pak, jadi kurang jelas.
Dia masih muda.
Lebih muda dari saya.
Dan tingginya kira-kira lebih tinggi dari saya.
Enggak mungkin ada orang salah masuk kamar ICU.
Apa jangan-jangan Elsa ya?
Ciri cirinya hampir sama.
Kayak yang disebut Bu Yeni.
Tadi aku masak.
tapi ini passport saya esimerk
Kamu belum makan.
Kan?
siapa dia madu ini
mau makan gang
Nanti.

Kamu gimana keadaannya?
Kamu baik-baik aja.
Selama Elsa dan cucuku yang masih ada di dalam perut baik-baik aja.
aku mau tidur
Tolong cariin aku pengacara.
Pengacara yang terbaik.
Mama minta pengacara.
Apa itu artinya mama mau keluar dari sini dan mengakui soal Elsa?
Alhamdulillah ya Allah.
Nanti aku akan cari pengacara terbaik buat kamu ya.
Dan kamu bawa pengacaranya ke sini ketemu sama aku.
Gini, Pak Bakti.
Saya tahu Pak Bakti pasti punya banyak teman-teman pengacara yang hebat.
Kebetulan saya ingin Pak Bakti kenalkan ke pengacara yang spesifikasinya bisa ke parental issue.
Karena saya ingin mendapatkan.
Izin untuk tes DNA anak saya, Pak.
Saya akan carikan pengacara yang terbaik buat Pak Nino.
Saya ada beberapa teman yang handal untuk itu.
Kalau gitu nanti tolong langsung kabarin ke saya ya.
Baik, saya janji akan segera saya kabari.
Yaudah kalau gitu saya duluan.
Kebetulan saya ada janji lain, jadi saya di sini dulu.
Oh, yaudah kalau gitu. Permisi ya.
Nah, kosong kan?
Jangankan Al, Cafe juga baru buka, pengunjung juga belum ada.
Nah, paling bener tuh kenapa? Kita pulang lagi.
Nunggu di rumah.
Kakak, kakak, jangan dong.
ya nggak apa apa lah
Kalau kita datang duluan kan kita yang diundang.
Gak boleh telat.
Ini kenapa sih pinter banget ngerayu ya?
Ini adik kesayangan paling pinter nih kayak gini nih.
Adik kesayangan kalau udah minta kakaknya pasrah deh.
Duh, lipstick gue kurang nih.
Jadi nggak kelihatan fresh kan muka gue.
Kak, aku toilet dulu ya.
Kok jadi kayak centil gitu?
Di rumah udah dandan, sekarang lagi di kaca.
Sekarang ke toilet.
Kok gak dikunci?
Kamu kayak mau ke pesta.
Aku gendutnya pakai ini ya.
Udah gak usah ngambekan, cantik kok.
Apa mas, aku gak denger?
Habis makan, periksa ke THT.
masa aku gak denger
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Bakti, saya sudah sampai, Pak Bakti.
Oh, Bapak sudah sampai juga?
Oke, saya ke dalam sekarang, Pak.
Jadi dia mau ketemu pengacara Pak Bakti.
Apa ini ada hubungannya dengan Mama Sarah ya?
Udah bagus belum makeupnya?
Lipstick udah pas kan?
Bedak nggak ketebelan kan?
Kamu di rumah make up, tadi di sini make up.
Terus ke toilet berarti kamu juga make up.
enggak enggak bercanda bercanda
Ya habis kamu kan namanya kakak kan bukan makeup artist, jadi nggak ngerti.
Kok senang banget ya?
Enggak, biasa aja.